Sebanyak 4 jenazah terduga teroris Senin siang kembali diserahkan pihak Rumah Sakit Bhayangkara Surabaya ke pihak keluarga.
Dalam penyerahan ini, keluarga terduga teroris yang ditembak mati tim Densus 88 nampak terpukul dan menangis.
Suasana haru nampak menyelimuti kamar jenazah Rumah Sakit Bayangkara Surabaya.
Isak tangis keluarga terduga teroris tak terbendung saat para kerabat melakukan percocokan identitas jenazah.
Usai prosesi penyerahan surat kematian dan hasil identifikasi oleh polisi.
Keempat jenazah langsung dipindahkan ke mobil ambulans dan dibawa ke pemakaman khusus Mr. X di Jalan Maijen Sungkono, Kabupaten Sidoarjo.
Meski dihadiri sejumlah kerabat pelaku, namun tak satupun dari mereka atau pihak keluarga bersedia memberi keterangan.
Keempat jenazah adalah Teguh alias Dedi Suliastono, terduga teroris asal Manukan Kulon, Jalan Sikatan, Surabaya.
Dan tiga terduga teroris asal Sidoarjo, yakni.
Satrio asal perumahan Maharani, Hari Suprianto perumahan Auri Lemah Putro, serta Ilham Fauzan yang digerebek di kawasan Urang Agung.
Pemakaman empat jenazah terduga teroris di pemakaman Mr. X milik Kabupaten Sidoarjo di Jalan Mayjen Sungkono dihadiri sejumlah kerabat pelaku.
Meski tanpa prosesi keagamaan, keempat jenazah langsung dikebumikan dengan iringan keluarga dekat terduga teroris Budi Satrio dan Hari Sudarwanto.
Menurut Dinas Sosial Kabupaten Sidoarjo, hingga saat ini total jumlah jenazah terduga teroris yang telah dimakamkan sebanyak 14 orang.
Jadi ini memang sudah apa itu sudah overload untuk pemakaman Mr. X ini aja kita sudah memindai beberapa jenazah yang ada.
Nggak ada alternatif tempat lain, Pak ya?
Ya, untuk Mr. X memang belum ada terbang.
Sementara jenazah terduga teroris yang masih belum dimakamkan ada tiga orang.
Yakni Dita Uprianto, pelaku peledakan bom di Gereja Pantai Costa Surabaya, dan dua anak laki-lakinya yang melakukan bom bunuh diri di Gereja Santa Maria Tak Bercela Surabaya.